Berakhir dalam posisi yang bagian belakangnya berada di tembok kantor Satsamapta.
Setelah menabrak Avanza, mobil Porsche itu kehilangan keseimbangan.
Menabrak lagi tiang listrik yang juga di kiri jalan yang letaknya berdekatan.
Kemudian menyenggol ada warung yang di depan kantor Satsamapta.
Sebelah kanan pintu masuk, baru dia berakhir dalam posisi yang bagian belakangnya berada di tembok kantor Satsamapta.
Sepanjang penelusuran tadi di TKP tidak kita temukan bekas pengereman.